Kita ke informasi pertama, ratusan warga yang menyaksikan proses syuting Ikatan Cinta.
Di kawasan Gunung Geulis, Kecamatan Megamendung, Puncak Bogor, Jawa Barat.
Beberapa hari yang lalu dibubarkan oleh Satgas COVID-19.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi munculnya klaster baru COVID-19.
Akibat kerumunan di lokasi syuting.
Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor mendatangi lokasi syuting sinetron Ikatan Cinta.
Untuk membubarkan kerumunan massa yang hendak menonton proses syuting sinetron tersebut.
Petugas pun mengimbau agar pada masa PPKM tidak melakukan syuting.
Di dalam sebuah villa di kawasan Gunung Geulis ini.
Selanjutnya, pemantauan berkala oleh Satgas COVID-19 Kabupaten Bogor.
Akan dilakukan dan akan menindak jika terjadi kerumunan.
Namun untuk proses produksi dari syuting di tengah masa pandemi,
Masih dalam penyidikan petugas terkait dengan izin serta protokol.